Dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu yang mengatur tentang sistem pemilihan umum proporsional terbuka. Beragam pandangan oleh anggota DPR. Anggota Komisi 4 Partai Nasional Demokrat Sulaiman Hamzah mengatakan sistem proporsional terbuka yang dianut Indonesia selama ini dipandang oleh negara lain sebagai ciri negara yang maju karena menjunjung demokrasi.
Pada penyelenggaraan pemerintahannya. Sehingga dinilai kurang elok jika mundur ke belakang apabila dengan menerapkan sistem pemilu proporsional tertutup.
Sulaiman menyebut sistem pemilu proporsional terbuka telah meningkatkan partisipasi publik dalam penyelenggaraan pemilu dari tahun ke tahun.
Secara umum tadi saya bilang bahwa memang terbuka dan tertutup semuanya konstitusional.
Tetapi lebih elok kalau proposalnya terbuka karena itu yang berjalan selama ini.
Dan mau bilang sekarang ini ya 80% masyarakat Indonesia mengharapkan.
Wakil mereka itu mereka kenal dan mereka pilih secara langsung.
Tidak elok kalau kemudian kita kembali ke proporsional tertutup.
Hal senada diungkapkan Gus Irawan Pasaribu, anggota Komisi 11 fraksi Partai Gerindra.
Putusan MK dinilai sudah tepat, sistem proporsional terbuka sudah konstitusional.
Adapun putusan ini telah menjadi amunisi oleh para bacaleg di Partai Gerindra setelah sebelumnya bersikap wait and see.
Evaluasi dan perbaikan perlu dilakukan untuk penyempurnaan sistem pemilu proporsional terbuka.
Yang selama ini diterapkan.
Saya kira ini disambut dengan sebuah kegembiraan dan semangat itu muncul lagi.
Kalau sampai sebelum ada keputusan, ini kayak wait and see ini kawan-kawan menahan diri dan seterusnya gitu ya.
Nah, setelah putusan ini saya kira akan ada lagi muncul semangat baru untuk berkontestasi secara terbuka.
Kita harapkan tentu dengan kontestasi yang menggembirakan dengan seluruh masyarakat.
yang menjadi seorang pemerintah
Sasaran dari setiap caleg-caleg yang ada.
Namun PDI Perjuangan merespon dingin apa pun yang menjadi keputusan Mahkamah Konstitusi tersebut.
Ketua Badan Anggaran DPR Said Abdullah beralasan dengan sistem terbuka, biaya yang digelontorkan oleh bacaleg lebih besar dibandingkan dengan sistem tertutup.
Oleh karenanya, lebih elok jika pemilih memilih partai yang punya kendali penuh untuk menentukan siapa yang duduk di parlemen.
Bahwa kita itu ambivalen banget gitu.
Mau niru Jerman tidak ke Jerman.
Kalau di Jerman sistemnya itu ketika partai ya partai.
Ketika orang, orang.
Di kita diaduk, partai dan orang disatukan.
Sebenarnya ini wakil perorangan apa wakil partai politik?
Baik sistem pemilu berlaku proporsional tertutup atau terbuka, Said mengklaim target PDI Perjuangan akan tercapai dalam pemilu.
Sehingga yang perlu disiapkan adalah kadernya yang berkualitas dan elektoral.
Para pemilih. Desyari Tonang, Maria Oktober, Jakarta.